Sejumlah pedagang bahan kebutuhan pokok di Pasar Wonokromo, Surabaya, Jawa Timur.
Menjual minyak goreng curah dengan harga berkisar Rp16.000 sampai Rp17.000 per kilogram.
Sedangkan harga dari agen Rp14.500 per liter.
Pengecer menaikkan harga sampai Rp1.500 karena konversi liter ke kilogram.
Berselisih sekitar 0,8 kg atau 1 liter setara dengan sekitar 0,8 kg.
Ditambah biaya pembelian kemasan dan ongkos kuli angkut.
Adapun di Pasar Tambahrejo Surabaya, pedagang menjual minyak goreng curah Rp14.000.
Dengan harga dari agen Rp12.900.
Dengan menambah biaya kemasan dan ongkos kuli angkut,
Pedagang menetapkan harga eceran Rp14.000 per kilogram.
Pedagang mengaku ada penurunan harga dari agen sejak sekitar seminggu lalu.
Bertepatan dengan adanya pengumuman pencabutan subsidi minyak goreng.
Untuk pengusaha dari pemerintah.
Kurang lebih subsidi dicabut sama.
Pemerintah. Jadi pas hari itu.

Naik apa minyaknya turun.
Tanggapan dari pembeli gimana, Pak, waktu harganya turun?
Juga kaget, cuma yang lainnya Mas, efeknya dari lainnya masih tinggi semua.
Dari kebutuhan lainnya sayur kalau apa gitu, sama cabai, sama tepung juga yang paling parah.
Pak, kalau Bapak.
Seorang pedagang donat kentang di pasar ini, Pipit pun terpaksa menggoreng donat menggunakan minyak goreng curah.
Sejak harga minyak goreng kemasan naik, ia beralih memakai minyak goreng curah.
Sebab harga 1,5 liter minyak goreng curah hanya Rp23.000 atau jauh lebih murah dibanding harga 2 liter minyak goreng kemasan Rp50.000.
Bagusan yang refill, kualitas nomor satu emang kalau refill.
Tetapi sekarang mahal, jadi saya ganti pakai minyak curah.
Sementara itu, harga sejumlah bahan pokok di Surabaya terpantau naik.
Berdasarkan data dari website Siska Perbapo milik pemerintah Provinsi Jawa Timur, harga telur misalnya masih berkisar Rp28.400 per kilogram.
Sedangkan harga cabai rawit Rp83.000 per kilogram.
Dan Gancar Wicaksono.
Surabaya, Jawa Timur.